Lara, Lara, iya. Lara, Lara, diam, diam, diam. Dengar ibu. Dengar.
Panggil ibu, ya. Ngerti ya, sayang?
Ngerti? Ya. Enggak. Lara dengar.
Kalau panggil ibu, ibu nggak akan sayang lagi.
Sama Lara. Dan ibu akan pergi jauh.
Makanya Lara nurut ya, jangan panggil ibu ya di sini.
Mana surat tes DNA itu?
Saya kan udah kasih kamu uang.
Iya, santai. Kenapa sih, Bu?
Yang asli itu harganya sedikit berbeda.
Mungkin untuk permulaan 15 juta cukup.
Hah? Kamu nggak ingat?
Total, total saya udah kasih kamu tuh lebih dari 100 juta.
Gak inget itu?
Atau ibu mau surat asli itu sampai ke tangan ibu Anda?
Atau mungkin Andre?
Saya ngerti sekali.
Ah, gelang itu juga boleh tuh, Bu.
Mana surat yang asli? Kapan saya dapat surat yang asli?
Sampai kapan kamu mau peras saya? Ha?
Sampai kapan kamu?
eh jangan pernah nyentuh ibu saya
jangan pernah nyentuh ibu saya jangan pernah nyentuh ibu saya
Jangan pernah sentuh ibu saya.
Andre, kamu kenapa ada di sini?
Belakangan ini tingkah laku mama itu beda sekali, Ma.
Dan tadi mama bilang sama aku apa?
Mama mau ketemu sama teman arisan Mama.
Sekarang Mama ketemu sama orang ini. Mama ngapain?
Yang
Nggak sengaja ketemu sama Pak Hamid.
Kita hanya ngobrol biasa aja, ya kan Pak Hamid?
Bu, gimana hasil pemeriksaan
Tadi Kang
Itu suara Lara, Bu.
Dewi ke situ dulu.
Tadi Lara jatuh manjat pohon.
Tadi sih Sita udah ngelarang.
Tapi tetap aja kata Lara.
Lara mau ngambil jambu buat kita.
Ya udah sini Tante obatin ya.
Lara nggak bisa ambil jambu.
Ya udah yuk kita obatin dulu.
Lebih baik lain kali aja deh.
Aku kasih tahu Dewi.
Kalau Gustaf bukan ayah kandung Lara.
Duit gue tinggal segini.
Gara-gara gue kalah judi semalam.
Nah, sekarang saatnya gue minta duit.
Halo, Ibu.
Hamid, kok nggak datang-datang?

Surat tes DNA.
Asli ke saya supaya ini semua.
Itu mama kan?
Ini sumber mata pencaharian gua.
Sebentar lagi gue bakal kaya.
Dewi, aku minta tolong sama kamu ya.
Kamu tolong samperin mama sekarang.
Kamu ajak mama pergi dari sini ya.
Aku mau samperin Pak Hamid.
Ya udah, tapi kamu hati-hati ya.
Nini boleh tanya sesuatu nggak sama Lara?
Hmm? Lara tahu siapa orang tua Lara?
Lara, diam, diam, diam.
Lara, selama di sini nggak boleh panggil ibu.
Lara kalau panggil ibu, ibu nggak akan sayang lagi sama Lara.
Dan ibu akan pergi jauh.
Jangan panggil ibu ya di sini.
Enggak.
Lara, Lara.
Nini nggak bermaksud buat nyakitin Lara.
Ah.
Ini pengen lihat Lara bahagia.
Kalau Lara nggak mau jawab nggak apa-apa.
Ini nggak maksa.
Ya.
Udah nggak apa-apa. Ini.
T K Dari.
Ibu.
Boneka dari ibu.
boneka dari ibu ya
Dari ibu.
Kamu ngapain di sini?
Mah, kebetulan, Mah.
Dewi ketemu Mama di sini.
Mama dicariin sama nenek.
Udah deh, Ma, nanti nenek marah.
Yuk pulang sekarang.
Apa itu kurang jelas semuanya?
Kamu lihat kan saya ini sendiri di sini.
Gak sama ibu kamu kan?
Itu jelas-jelas saya melihat ibu saya di sana.
Dan saya yakin ibu saya mau ketemu sama bapak kan?
Sekarang apa urusan Bapak sama ibu saya?
Apa Bapak itu memeras ibu saya, ya?
Kamu ini tidak tahu masalah.
Tapi sok tahu.
Selalu kamu mencari kesalahan saya.
Apa salah saya sama kamu?
Kamu belum tahu saya.
Kalau kamu tahu saya.
Kamu akan menyesal.
Ibu kamu yang kamu bela selama ini.
Mungkin dia penipu.
Kamu pukul saya?
Nggak usah ngomong macam-macam tentang ibu saya.
Andre, jangan pukul dia.
Dia udah menghina Mama.
Sekarang biar aku kasih pelajaran sama dia.
Kamu jangan pukul dia ya.
Kamu nggak mau melakukan sesuatu.
Ini akan bikin kamu nyesel seumur hidup.
Kamu nggak boleh pukul dia.
Sadar nggak sih?
Dia udah menghina Mama.
Dia itu teman teman mama.
Jadi Mama mohon tolong kamu jangan pukul dia ya.
Jangan, jangan, jangan pukul.
Temennya Mama, Pak Hamid?
kamu lihat mama paham ya
jangan jangan pukul diem
siap makan tuh
nenek udah memperbaik atas kita
Mama temenin yuk.
Nggak usah deh, Ma.
Soalnya kan udah ada Nini.
Tapi kan Mama Lila juga kangen sama kamu.
Pengen nemenin kamu jalan-jalan.
Kan udah lama.
Mama nggak jalan-jalan sama kamu.
Yaudah ini.
Sebenarnya mama itu ada hubungan apa sih, Mas?
Ada hubungan apa?
Mama itu salah pahamin.
Mama kenapa ketakutan banget sama dia sih, Ma?
Dan Mama nurut banget sama dia.
Sekarang aku tanya sama mama apa?
Apa dia itu memeras Mama?
Saya nggak mungkin kasih tahu sama Andre.
Kalau ternyata dia bukan anak kandung saya.
Andre, udah dong, Andre.
Kamu jangan maksa terus.
Mama kan udah bilang.
Hamid itu teman Mama.
Mama nggak suka kamu tuh kasar sama dia.
Mama nggak suka kamu kasar sama teman Mama.
Sekarang gini aja, Ma.
Mama nggak suka sama Mirza.
Dan Pak Hamid itu adalah ayahnya Mirza.
Kalau Pak Hamid itu temannya Mama.
Jadi maksud kamu, kamu mau bilang kalau mama itu bohong?
Kamu nggak percaya sama Mama gitu?
Loh, bukan aku nggak percaya sama Mama.
Cuman aneh aja, Ma, ini nggak masuk akal.
Andre, kamu tenang dong.
Jangan emosi kayak gitu, kasihan Mama.
Udah, Mama mau pulang.
Sampai